Wah, Istirahat dulu yuk. Iya Om, kita bawa makanan nih. Ya Om. Wah, kebetulan banget. Aku tuh udah lapar.
Sama kita juga lapar, ayo ah jalan. Ntar dulu Pokoknya kerjaan semua itu mesti kelar, sebelum. sih.
Maghrib. Jadi selesaikan dulu pekerjaan kamu. Lah terus kalau mau makan baru silakan makan. Ya.
Cacing gue yang di perut nih udah kriuk-kriuk dong. Ah, si bos masa kerjaannya cuma mungutin sampah.
Tumben. Ali, Rafa, kita ke kebunnya Om RT yang baru yuk. Kebun Pak RT luas.
Banget. Tanemin cabe, pala, kalau perlu kita tanemin pohon-pohon yang
Gede. Ih, Pak RT, ini teh muka saya tahu. Ah. Ih. Luas. Luas, luas, luasnya juga badan saya. Mami pamer, Pak RT. Kali, Mami ikut yuk. Aduh, Rafa, Mami teh kan business woman, Rafa tahu sendiri. Mami itu
Wira swasta yang begitu sukses dalam jahit menjahit. Jahitan mami teh lagi loba pisan.
Maklumlah klien-klien mami teh kan kelas-kelas atas. Udah ikut aja, yuk sama-sama yuk anak-anak yuk.
Aduh, Pak Rete punten ya, kalau buat saya teh time is money, waktu adalah uang. Soalnya kalau bisnis
Pada pergi, Gigi. Berangkat, Udah. Saya titip anak-anak ya Pak Rete ya. Ingat anak saya nggak boleh belok-belokan.
Nggak boleh kena tanah ya. Ini bisa 7 hari 7 malam soalnya saking luasnya.
Luas sekali. Ayo, assalamualaikum. Malam itu tanah apa tahlilan? Tahlilan. Sebel. Sombong. Ya tanah paling juga luas, paling juga.
Luas banget tanahnya ya. Iya dong. Nantinya tanah seluas ini akan saya tanami cabai, pala, dan banyaklah.
Umbi-umbian yang menghasilkan. Makanya saya ngajak kalian ke sini. Oh gitu, Pak RT. Oh. Kamu kenapa?
RT, ini tanahnya luas banget ya. Mau dibikin kontrakan.
Dong atuh. Nah, buat kontrakan. Asa teh ah, ngobrol sama kamu mah nggak nyambung, udahlah, nggak cicing.
Orang mau tanaman sayuran, mau pikiran kontrakan. Ya, nggak apa-apa Pak RT. Kan lumayan biar 3 pintu juga. Ya toh? Hah? Hei, Pak RT. Udah.
Sekarang mendingan gini aja. Kalian tolong dibersihin. Kan banyak rumput-rumput liarnya tuh. Nah, cabut.
Cabutin, diberesin ya. Terus batasnya itu tolong dipatok. Ingat, jangan dilebihin. Haram hukumnya.
Dosa kalau ngelebihin tanah orang, ya. Tapi RT, masalah ini gimana Pak RT? Soal ini, soal uang, gampang. Yang penting kerja dulu. Saya
Mendidik kalian itu jangan dikit-dikit uang, dikit-dikit uang. Tenang aja, uang mah tuh. Ini.
Baru first coatnya, tenang aja.
Ke PT. Anak-anak, kalian juga nanti dapat ya. Yang penting kerjanya yang ikhlas, yang rajin. Oke? Siap.
Gitu dong. Bantuin biar cepet ya. Ayo sana kerja.
Budek, nyapu-nyapu, kena mata gua nih. Bukan, bercanda mulu kerjaannya. Biasa aja dong.
Disuruh nyapu juga.
Iya, pelan-pelan. Eh, Dek, Dor. Loh kok kamu, duh kok malah dibabatin gitu? Rumputnya itu dicabutin biar bersih.
Ini lagi bukannya masang patok di setiap sudut, malah nyapu. Kamu tuh gimana sih? Hah? Eh bang, di
Di sini nggak ada ikan betok, Bang. No, ada yang ada juga rumput yang lagi disapuin nih. Tenang aja, kenapa sih? Bawel.
Amat. Aku lelah, aku capek, aku bingung, Bos.
Si bos kerjaannya cuma nyuruh, merintah, nyuruh, merintah.
Masa cuma kita doang berdua yang kerja?
eh boleh boleh bos
Iya, mana honor kagak ada tambahannya.
Komando itu semuanya di tangan aku. Aku yang ngatur.
Sebagai anak buah, mesti ikutin komando aku dong.
Kesian ya Bang Dor sama Bang Dik disuruh sama Bang Dak terus.
Ya udah biarin aja, yang penting kerjaan kita beres.
Istirahat dulu yuk.
Wah, kebetulan banget. Aku tuh udah lapar.
Kita juga lapar, ayo ah jalan.
Pokoknya kerjaan semua itu mesti kelar sebelum maghrib.
Jadi selesaikan dulu pekerjaan kamu.
Lah terus kalau mau makan baru silakan makan.
Cacing gue yang di perut nih udah kriuk-kriuk dong.
Si bos, masa kerjaannya cuma mungutin sampah, rumput.
Asam urat kamu mencok.
Eh, Bang, tapi bener, Bang.
Ini kalau misalkan udah dibangun kontrakan baru nih.
Ane bakalan pindah kemari.
Lo mau ntar nggak di calling lagi sama PRT?
April, kok mereka ngomongnya nggak jelas ya?
Mendingan sekarang kita pergi aja yuk.
Kamu itu kerjaannya mikirin makanan aja.
Ya wis, yuk makan yuk.
Rebutan.
Anjir.
Perut udah lapar juga.
Kalau mau makan itu, boyok kamu cari apa kek, alat kek.
Masa sih kita mau mangan ngamprak kayak gini?
Kotor tau nggak?
Sana cari dulu.
Yaudah kalau gitu.
Bos tunggu sini, ya.
Cari kayak.
Pakai daun kayak apa?
Wah, banyak banget.
Wah, bakalan kenyang nih.
Makan dulu sini.
Nah, nah, nah, nah.
Gue ngasih.
Gue yang ngasih.
Nih, Bang.
Udah kelar aja.
Semprul, kamu dapat dari mana ini?
Tadi di situ.
Jack, ini kan kain kafan.
Buang aja buang.
Mau mangan terus alasnya pakai kain kafan.
Ih. Aku bingung, aku lelah, aku capek.
Bang, ngapain dibuang?
Ntar kalau ada yang nyariin gimana?
Gak mungkin, paling juga udah dibuang sama yang punya.
Yaudah yuk kita makan yuk.
Aduh, si Bella karo si April kok.
Baik banget ya. Ini punya.

baik banget ya
Mangan.
Aja pakai mau berantem segala kayak kucing.
Kak, itu tadi kayak ada yang lewat.
Tadi di situ.
Mana? Gak ada.
Ada kata di situ.
Udah, biar aku yang.

kak aku mau cek dulu

Ah.

kak aku mau cek dulu ke sana
Aku

Hah? Ah, ternyata.

kita balik kerja lagi
kita balik kerja lagi